Bahwa Ki Banyak Sumba.
Rangkawi dan Papa Gerahang terlibat persekongkolan.
Dan mereka adalah orang-orang di balik semua kejadian ini.
Menurutmu, mereka adalah orang-orang yang menyewa pembunuh bayaran itu?
Kita harus berhati-hati.
Karena aku tidak mau dipermalukan lagi di hadapan Gusti Prabu.
Jika kecurigaanmu itu benar.
Itu artinya kita sedang berhadapan.
Ternyata tidak semudah yang kita bayangkan.
Beraninya menyerang kami tanpa sebab.
Kalian memang benar-benar tidak berguna.
Ternyata aku hanya mempekerjakan tikus yang tidak becus bekerja.
Lampung Jambu sangat hebat bagi kami.
Kalian memang tikus-tikus tidak berguna.
Aku harus mencari cara lain untuk menyingkirkan Lampung Jambu.
Mana lapar.
Ini teh mana sepi deh.
Silahkan duduk, Bu.
Kenapa dengan kaki ibu?
Kaki ibu terkilir sewaktu jalan di hutan sana.
Kenapa tidak menyuruh orang untuk memanggil kami saja?
Di kampung saya banyak orang-orang yang terkena penyakit seperti ini.
Dan mereka tidak tertolong lagi.
Ada apa, Nyai?
Anak Nyai kena penyakit sampar.
Apa mungkin di tempat Nyai ada wabah penyakit ini?
Benar kata Paman Dharma.
Setiap ibu pasti sangat mencintai anaknya.
Semarah apa pun, tetap akan sayang pada anaknya.
Apa pun yang terjadi.
Pada dirinya, dia siap berkorban.
Tolong ambilkan ramuan yang buat paman tadi pagi.
Baik, Paman.
Mereka juga belum pada makan.
Pasti mereka lapar.
Yaudah tuh kalau gitu mah.
Kita bagi-bagi aja.
Gusti Agung sudah memberikan yang terbaik buat kita.
Kalian sudah mendapatkan yang terbaik.
Makanan dari mana tuh ini teh?
Ini rezeki dari Gusti Agung.
Ini bukti, Paman.
Tidak akan mengecewakan diri kita sendiri.
Siapa yang menanam kebaikan.
Dia akan pasti memulainya juga dengan kebaikan.
Iya benar, Paman.
Tadi ada yang mengantar makanan ke sini.
Sebagai atas tanda terima kasih.
Paman Dharma yang menyembuhkan dia.
Paman nahan lapar dari tadi.
Kalau di sini banyak makanannya banyak.
Kita tadi atuh kasep ah.
jangan makan yang gitu atuh
Itu atuh.
mungkin aku dikurangin
Siapa yang ingin membunuhmu tadi malam, Ki?
Mereka adalah orang-orang bayaran.
Mungkin ini ada kaitannya dengan masalah Ki Banyak Sumba dan Rangkawi.
Bahwa Ki Banyak Sumba.
Rangkawi dan Papa Gerahang terlibat persekongkolan.
Dan mereka adalah orang-orang di balik semua kejadian ini.
Menurutmu, mereka adalah orang-orang yang menyewa pembunuh bayaran itu?
Kita harus berhati-hati.
Karena aku tidak mau dipermalukan lagi di hadapan Gusti Prabu.
Jika kecurigaanmu itu benar.
Itu artinya kita sedang berhadapan dengan kekuatan yang sangat besar.
Yaitu Ki Banyak Sumba.
Karena dia adalah kakak ipar dari Gusti Prabu.
Kita harus berhati-hati.
Dan selalu tingkatkan kewaspadaan.
Kita harus bersiaga, Raden, di sini.
Hatur pangapunten, Raden.
Kampung dalam keadaan aman.
Sekarang kita ke kampung sebelah, Raden.
Perkampungan sudah diperiksa.
Sekarang hutan juga.
Memangnya ada yang mau mencuri hutan?
Kita istirahat sebentar.
Kita istirahat di sana, Den.
Semuanya, kita istirahat sebentar.
Ternyata melelahkan sekali menjadi prajurit.
Beginilah tugas kami, Raden.
Kami tetap harus menjaga keamanan wilayah Galuh.
Bahkan kami harus rela berkorban nyawa.
Jika ada musuh yang menyerang wilayah Galuh.
Untung aku tidak dilahirkan untuk menjadi seorang prajurit.
Hidupnya tidak enak.
Bahkan harus mengorbankan nyawa.
Benar kata Uak Banyak Sumba.
Lebih enak hidup sebagai raja.
Aku harus bisa menjadi raja.
Supaya tidak hidup sengsara.
Thank you.
Itu bukankah itu suara harimau?
Mereka tidak boleh tahu kalau aku takut.
Nanti aku bisa ditertawakan.
Kita harus tinggalkan hutan ini segera.
Bukannya Raden yang meminta untuk kita beristirahat.
Raden sepertinya ketakutan.
Ada apa, Raden?
Siapa yang takut?
Aku tidak takut pada apa pun.
Kita ini sedang bertugas.
Kita tidak boleh terlalu lama bersantai.
Kita keluar juga dari hutan yang menyeramkan itu.
Tapi kenapa Raden sepertinya ketakutan?
Wajah Raden Tapa pucat.
Ada apa, Raden?
Aku ini tidak pernah takut.
Mudah-mudahan di depan sana ada pedesaan.
Cepat serahkan bocah itu.
Atau kalian akan tanggung akibatnya.
Bukankah orang itu Ki Rajek dan Ki Juma?
Tidak semudah itu.
Langkai dulu mayat kami.
Kita tangkap saja dia.